Apes, itulah yang dikatakan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono saat videonya menghadiri acara dengan hiburan tari perut mendadak viral di media sosial.
Menurut Menteri Basuki, kehadirannya di tengah hiburan yang dianggap netizen tidak pantas itu semata-mata untuk mendukung peluncuran buku salah satu sosok ekonom ternama di Indonesia. Pengguna WhatsApp Indonesia Kamis kemarin dihebohkan dengan peredaran sebuah video yang menunjukkan kehadiran Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono dalam sebuah acara yang diramaikan dengan hiburan tari beruk. Netizen mempertanyakan keberadaan seorang pejabat setingkat menteri di depan
Rok panjang dan atasan yang hanya menutupi bagian dada.
Meski terlihat di awal video Menteri Basuki meninggalkan acara, dirinya tetap tidak lolos dari kritik pedas netizen.
Berbicara dengan detik.com, Basuki pun mengaku apes dan sudah akan pulang saat hiburan tari itu dimulai.
Basuki kemudian lanjut menjelaskan bahwa acara peluncuran buku milik mantan Ketua Badan Pengawas Keuangan atau BPK, Anwar Nasution itu juga dihadiri Wapres Jusuf Kalla dan beberapa jajaran menteri lainnya.